Usir. Assalamualaikum. Ngapain lu kemari? Pok, Pok Ida apa kabar? Bang Leman juga apa kabar, Pok? Kita ke sini mau silaturahmi, Pok.
Kangen sama Empok, sama Bang Leman juga.
Bang Leman ada, Po?
Kalau nggak pulang malam tuh.
Ya udah kalau gitu kita tunggu di sini aja ya, Po.
Mendingan juga Zaitun.
Mendingan lu pulang deh.
Gak usah nunggu-nunggu di rumah gue.
Kalau emang nih ya, kalau emang lu mau nunggu.
Lu nunggu aja di luar.
Kagak boleh masuk rumah gue.
Ngerti lo? Lu duduk aja dong. No, no.
Di kursi sono.
Kenapa sih kita nggak boleh masuk?
Tuh, dikunci lagi pintunya.
Bu, Lala kangen sama kakek.
Dulu kakek sering duduk di kursi itu.
Sambil ceritain kisah-kisah Nabi.
Tapi kata kakek, Lala nggak boleh sedih.
Karena ayah meninggal. Kan ada.
Kakek yang jagain Lala. Tapi malah kakek juga ikut meninggal. Lala nggak boleh sedih ya. Ayo, kita tunggu di sana ya. Bang. Maaf ya, Bang. Ayah jadi ketiduran di kursi.
Sih, ini Bang, Aye mau minta tolong sama Abang. Anak-anak belum bayaran uang sekolah, Bang. Aye nggak punya duit buat bayar uang sekolah.
Gaji ayah nyuci aja nggak cukup, Bang.
Cuma cukup buat makan. Aye, aduh, Aye jadi nggak enak nih, Bang. Aye mau minta sertifikat tanah.
Tanah warisan jatah aye, Bang. Iya, mau aye jual aja buat bayaran sekolah.
Sama modal aye dagang. Boleh, Bang? Ida! Ida! Ada apa? Ini kita.
Mereka bisa ada di sini? Hah? Anu bang, tadi mereka nungguin abang.
Bang. Terus duduk di situ. Aduh, kenapa kagak lu usir?
Mereka tuh pada mangkrak, tutup.
Pada nongkrong di situ.
Bilangnya kangen nih si Zaitun.
Abang. Kangen, kangen, kangen pret. Ini si itu.
Dia mau minta sertifikat tanah. Dasar kagak tahu diri lo. Hei, Jaitun, jadi lu datang ke sini mau minta sertifikat tanah? Ih, seharusnya lu tuh sadar, sertifikat tanah itu sebagai jaminan lu tinggal di petakan milik kita. Eh, Jaitun.
Lo denger baik-baik ya. Gue baru lihat nih catatannya Babe.
Laki lo itu minjem duit 200 juta.
Buat beli truk. Nah, jadi sekarang lu udah kagak punya.
Hak lagi buat sertifikat.
Ke tanah yang ada lu kudu bayar gue.
100 juta karena itu truk hancur dipakai sama laki lo.

Aduh. Aye harus bayar pakai apa, Bang? Gua kagak mau tahu. Pokoknya lu kudu bayar tuh 100 juta.
Masih untung lo anaknya Babe. Gua kagak minta semuanya. Pokoknya kalau nggak mau tahu ya, lo kudu bayar. Masya Allah.
Cang, jangan diambil, Cang. Satu-satunya kenang-kenangan dari ayah, Cang. Alah, bodoh amat mau kenang-kenangan kek, mau anyang-anyangan kek. Ini hitung-hitung buat nyicil utang mak lo. Cang Leman tega banget sih sama ibu. Cang Leman lupa ya kalau ibu itu adik kandung Cang Leman.
Ibu sampai jadi tukang cuci keliling demi ngasih makan anak.

Encang yang hidup bergelimang harta.
Yang di dalamnya ada hak ibu.
Waduh, parah nih anak yatim nyoba-coba ceramain gue lo.
Cang Leman jahat.
Pit, Fitri kagak boleh begitu sama Encang.
Udah, Pit, udah. Ibu ikhlas.
Kita kan udah ngomong baik-baik sama encang lo.
Tapi kalau encang lo nggak ngerti, ya udah kagak apa-apa.
Udah, lo pada pergi semua.
Dah, tolongin dah. Pergi, pergi, pergi. Ayo. Pergi.
Pergi.
pergi pergi pergi
pergi lo pada
Pergi lo pada.

Ini saya berikan obat antibiotik.
Untuk 3 hari ya. Termasuk multivitamin.
Vitaminnya. Karena saya perhatikan daya